Artinya menyediakan, memfasilitasi gamelan itu mungkin 12-15 tahun yang lalu.
Untuk beberapa kampus yang di kota-kota second tier atau kota-kota kedua, itu memang relatif juga masih terjangkau apabila dibandingkan kampus yang ngetop gitu.
Dan mereka menjadi satu dari tiga tim, satu dari tiga tim yang sudah memainkan 11 pertandingan gitu ya. Salah satu.
Cuma Rally pindah ke Bima Perkasa.
Nah, justru yang terjadi adalah semakin banyak suara masyarakat yang terbuang.
Oke, sedikit aja tadi kita bahas tentang supporter ya.
Walaupun nanti di game kedua di Bandung.
Itu akan memberikan keleluasaan defense yang luar biasa bagi Borneo gitu.
Yang dipesan. Namun bukan tanpa resiko, bisnis jastip kerap menemui kendala saat pengiriman, sehingga perlu.
Memasarkan hasil produksi lewat media sosial dan aplikasi jual beli.
Tapi sayangnya Yuda di game lawan Arab Saudi bocor banget.
Di Prawira Pandu Wiguna akan.
Kalau Stephen Hurt sama Jalen Richardson sih gue gak ada masalah.
Yuda pun juga sama, kita juga udah naikin postingan.
Mayoritas adalah sistem perdagangan alternatif atau over the counter market.

Yang menjadi salah satu ikon Purwakarta.
Sebelumnya, Saudara Sound System juga pernah ditampilkan di OzAsia Festival di Adelaide.
Tahu role dia ketika berada bermain bersama pemain asing gitu. Dan ya Yogi Chan juga dari kalau dari.
Walaupun big man-nya satu belum kalau nggak salah.
Kemudian hanya menjadi persinggahan untuk di dalam atau domestik Jakarta saja?
Kira-kira ada apa ya? Apakah benar banyak muncul penyakit di pasca Lebaran ini?
Step up sih bukan gak mungkin kemarin.
Maksudnya menitnya kan udah bagus juga di BPJ kan. BPJ kemarin kan.
Di pakaian apa namanya pasar thrifting.
Kan mau daftarnya di IPS.
Gue masih menunggu juga bagaimana.
Dan chance buat Indonesia buat sejarah lagi tuh masih ada nih.
Jadi pagi sekali atau sampai atau malam sekali.
Secara permainan terutama Dewa ya.
Bang Tigor, jadi Anda melihat apakah betul ada diskriminasi dengan adanya kebijakan
Di mana di dalam food court itu terdiri dari berbagai kios yang menjual aneka makanan.
Itu mengajarkan kepada kita bahwa mengelola lingkungan itu tidak.
Salah satu keunikan dari Masjid Lautze adalah adanya kaligrafi Al-Quran.
Melakukan koordinasi dan sinkronisasi perumusan.
Pemain asing lokal dan heritage-nya.
Tapi itu yang membuat ini sih memicu terjadinya pelemparan botol dari supporter gitu kan.
Posisi udah ditempa di guard atau gimana tuh?